Bogor masih memeriksa tersangka pembunuhan yang disertai pemerkosaan terhadap anak berusia 2,5 tahun.
Dan rencananya hari ini juga polisi akan memanggil pihak RSUD Ciawi terkait hasil visum korban.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Yudi Yudawan dari Polres Bogor, Jawa Barat.
Proses pemeriksaan dan penyidikan Budiansyah, pelaku pembunuhan dan perkosaan balita 2,5 tahun di Bogor, Jawa Barat.
Masih terus dilakukan oleh Polres Bogor, Jawa Barat.
Setelah Kamis kemarin sepanjang seharian Budiansyah menjalani pemeriksaan psikologis di Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Bogor.
Dan memang belum dapat diketahui apakah ada perilaku penyimpangan seksual ataupun kondisi psikologis lain yang melatar belakangi.
Kenapa Budiansyah melakukan pembunuhan dan perkosaan terhadap LN, bocah berusia 2,5 tahun pada Minggu 8 Mei 2000.
Proses pemeriksaan psikologis memang berlangsung selama seharian.
Wawancara dan tes psikolog terhadap pelaku untuk mengetahui latar belakang tindakan pelaku melakukan kejahatan dan pembunuhan terhadap korban.
Rencananya hari ini pada Jumat pagi, pihak Polres Bogor, Jawa Barat akan memeriksa tersangka dan juga akan memanggil kembali pihak RSUD Ciawi.
Untuk mendapatkan keterangan terkait hasil visum yang dilakukan oleh Rumah Sakit Umum Daerah Ciawi terhadap korban.
Memang korban dinyatakan meninggal dunia akibat kehabisan nafas.
Ada sejumlah bukti kekerasan, baik itu kekerasan seksual maupun kekerasan fisik di tubuh korban.
Dan memang pada saat ini proses pemeriksaan masih terus berlangsung.
Tidak diketahui apakah memang dalam waktu dekat kita akan bisa mengetahui apakah ada motif lain.
Ataupun pelaku lain dalam tindakan pembunuhan dan kekerasan terhadap bocah balita 2,5 tahun di Bogor, Jawa Barat.
Yudi Yudawan, Bogor.